Bukan hanya Elsa, Pak.
Aku juga hancur, Pa.
Dan sampai hari ini.
Aku masih terus memikirkan.
Betapa menyesalnya aku apa yang sudah aku lakukan.
Selama ini ke Andin, Pak.
Hanya gara-gara aku termakan.
Omongannya Elsa selama ini.
aku tidak akan berhenti
Salah.
Papa perlu bicara sama kamu berdua, Nok.
Duduk, Pak, silakan.
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi dulu.
Kamu mau anterin saya ke dokter?
Bang, emang gak bosan jadi satpam?
Berdiri di gerbang lagi.
Mendingan kayak gue, Bang.
Kerjaan itu kudu disyukuri.
Gua kagak mau ngeludah di tempat gua dapet nafkah.
Sapa dulu dong.
Bang, gue lagi dapat orderan.
Gue cabut dulu ya.
Syukur dah kalau lu dapet orderan.
Eh, yang bener lo jadi kang ojek.
Ini toh kantor PT Aldebaran Sejahtera.
Keren juga ya.
Keren banget ini mah.
Mudah-mudahan nih ya.
Semoga kita semua bisa kerja di sini.
Kalian dari mana ya?
Dan ada keperluan apa?
Kami mahasiswa dari Pelita Nusa, Mbak.
Kami bertiga ke sini.
Iya, jadi kita harus nemuin siapa ya, Mbak?
Buat mulai PKL sekarang.
Kalian mau
Kalau gitu kalian harus nunggu Pak Randy.
Tapi kayaknya sekarang Pak Randy belum datang deh.
Kalian nunggu aja ya di ruang tamu.
Ah, boleh boleh, Mbak.
Ruang tamunya di mana ya?
Mari saya antar.
Boleh, Mbak.
Ya, jadi ini untuk ruang tunggunya.
Silahkan kalian menunggu di sini ya.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Lo berdua tadi denger gak?
Yang dia sering sebut-sebut itu.
Jangan-jangan dia orang yang sama.
Tandanya lo ketemu saingan lo, Ger.
Apaan sih lo pada?
Deh, tunggu sini.
Papa mau tanya, apa benar?
Kamu ke lapas waktu itu mengunjungi Elsa.
Sejak kedatangan kamu.
Dia sampai berhalusinasi.
Seperti mendengar suara kamu.
Sampai dia memaksa, dia ngotot.
Untuk dibukakan pintu selnya.
Menyakiti hati Elsa, No.
Dia sedang mengandung anak kamu.
Kenapa kamu melakukan hal yang sama ke Elsa?
Seperti dulu kamu melakukan ke Andin.
Papa mau menyalahkan aku.
Atas semua yang sudah dilakukan Elsa ke aku, Pak.
Bukan hanya Elsa, Pak.
Aku juga hancur, Pa.
Dan sampai hari ini.
Aku masih terus memikirkan.
Betapa menyesalnya aku.
Apa yang sudah aku lakukan selama.
Selama ini ke Andin, Pak.
Hanya gara-gara aku termakan omongannya Elsa selama ini.
Dan untuk itu papa minta maaf.
Tapi kamu harus akuin juga, Noh.
Kamu juga salah.
Kamu begitu gampang.
Mempercayai omongan Elsa.
Padahal Papa udah pernah mengingatkan kamu.
Kamu bahkan gak pernah menjenguk Andin.
Satu kali pun gak pernah loh, No.
Tapi Andin sudah mengkhianati pernikahan kita, Pak.
Papa percaya sama Andin.
Andin tidak pernah membunuh.
Andin tidak selingkuh dari kamu.
Suatu hari kamu pasti akan menyesal.
Kamu ingat toh?
Aku melakukan itu semua karena Elsa begitu meyakinkan saat itu.
Aku dengan mudahnya percaya begitu aja dengan omongannya Elsa, Pak.
Dan aku merasa tertipu.
Bahkan aku yakin.
Papa juga mengalami hal yang sama kan?
Papa percaya dengan Elsa?
Percaya dengan Mama Sarah?
Dan akhirnya apa?
Mereka berdua selama ini sudah menipu papa, kan?
Untuk itu, aku minta maaf.
Aku sama sekali nggak bisa lagi percaya dengan Elsa.
Aku tidak mau ditipu sama Elsa.
jadi aku akan menyesal
aku akan menyesal
aku akan menyesal
aku akan menyesal
aku akan menyesal
aku akan menyesal
aku akan menyesal
Jadi aku minta tolong sama papa.
Jangan paksa aku untuk melakukan apa pun untuk Elsa.
Saat ini aku sedang menata hidup aku kembali, Pak.
Aku harus menerima kenyataan dengan kondisi aku seperti ini.
Dan Elsa harus menerima kenyataan kalau aku nggak bisa lagi seperti dulu, Pak.

Maksa kamu.
Dan seperti memang kamu sudah mengambil keputusan.
Yang perlu kamu ingat.
Elsa sedang mengandung anak kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
jangan lupa untuk berlangganan